Ada komunikasi resmi dan juga bagaimana tanggapan Kemenag mengenai permintaan NU?
Untuk membuat regulasi yang melarang penyebaran paham Wahabi di sejumlah tempat.
Kita akan tanyakan langsung kepada staf khusus Menteri Agama Muhammad Nuruzzaman.
Selamat malam Pak Nuruzzaman, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.
Pak Nuruzzaman, apakah sudah ada permintaan resmi melalui surat
Ataupun komunikasi langsung dari LDPBNU kepada Kemenak.
Terkait mengenai permintaan regulasi pelarangan Wahabiyah ini?
Sampai saat ini belum ada surat resmi yang ditujukan untuk Kementerian Agama ya.
Kami belum menerima suratnya dari lembaga dakwah Nahdlatul Ulama itu.
Kami dan membaca di media.
Jadi baru tahu dari media ya, Pak?
Mereka mengirimkan kepada kami.
Baik, namun bagaimana tanggapan atau sikap pemerintah?
Terhadap permintaan NU ini, Pak?
Ya tentu begini, tentu kita harus melakukan kajian secara serius ya.
Tentang paham Salafi Wahabi ini.
Karena apa yang direkam oleh organisasi Islam terbesar di Indonesia itu.
Juga harus menjadi perhatian serius pemerintah atau negara.
Sebagai masukan penting.
Nah, pemerintah tentu harus melihat secara
Komprehensif, kita tidak ada pada pihak kelompok mas agama apa pun.
Tetapi kalau memang ada paham apa pun ya.
Tidak hanya misalnya yang memiliki paham apa namanya.
Memberikan pemahaman pecah belah terhadap bangsa dan negara.
Tentu kita menolak, kita akan melakukan dan menyiapkan.
Kajian untuk mengatur agar zaman ini tidak pecah belah.
kehidupan umat beragama di Indonesia.
Baik Pak, dari rekomendasi yang diberikan oleh LDPBNU ini,
Ada setidaknya dua poin penting mengapa menurut LDPBNU.
Wahabiyah ini harus dilarang.
Yang pertama adalah lembaga dakwah NU menganggap bahwa Wahabi.
Merupakan embrio munculnya radikalisme, ekstremisme, bahkan terorisme.
Apakah Kemenak selama ini menemukan hal tersebut?
Ya, kami sering melakukan kajian dan diskusi dengan lembaga dan kementerian ya.
Baik itu pihak keamanan, kepolisian, badan intelijen, nasional.
Terkait banyak hal.
Salah satunya karena kategori Kementerian Agama adalah soal kehidupan keberagaman di Indonesia.
Maka salah satu adalah soal agama.
Dan kami mendapatkan input cukup baik, cukup baik.
Di lembaga lembaga yang.
Serius secara keamanan ini BNPT, BIN maupun Mabes Polri dan TNI itu menyampaikan bahwa memang.
Mabes Polri menyampaikan dana teroris yang ada di Indonesia saat ini.
Oleh keamanan. Tentu ini menjadi masukan bagi kami.
Bahwa paham-paham seperti itu harus bukan.
Kita akan diskusikan apakah aturan ya.
Tapi tentu itu harus dihindari.
Karena begini, Kementerian Agama punya program namanya.
Kekuatan beragama.
Bagaimana agama ini menjadi.
Cara pandang, sikap, dan praktik beragama yang lebih baik. Yang
Nah, kalau ada paham yang dianggap.
Intoleran atau ekstrim.
Maka kita tentu harus.
Jadi tugas negara adalah
Memoderasi kelompok kelompok agama.
Yang memiliki paham ekstrim.
Atau radikal atau intoleran.
Baik, Pak Nuruzzaman, berarti
Sudah ada temuan-temuan sebenarnya dari Kemenak.
Selama ini apa saja yang sudah dilakukan Kemenak?
Untuk melakukan deradikalisasi tersebut, Pak?
Salah satunya tadi saya sebutkan soal moderasi beragama ya.
Penguatan moderasi beragama.
Tapi kalau deradikalisasi tentu itu pekerjaan yang harus dilakukan oleh.
Lembaga dan kementerian lain.
BNPT yang harus melakukan itu.
Kami hanya melakukan upaya pencegahan.
Atau upaya preventif agar.
Pemahaman keagamaan di Indonesia ini.
Semua agama tentunya, tidak hanya Islam.
Itu bersikap atau namanya cara berpikirnya.
Cara bersikapnya dan beragamanya itu moderat, tidak.
Tidak intoleran maksud saya.
Baik, program-program preventif apa saja yang sudah dilakukan oleh
Kementerian Agama, Pak?
Ya, kami melakukan penguatan moderasi beragama.
Sampai pada tingkat penyuluh agama.
Penyuluh agama kami itu.
Berjumlah sekitar 50 ribu orang di seluruh Indonesia.
Dan kita menguatkan kemudian melakukan namanya.
Terhadap isu-isu konflik keagamaan.
Baik itu internal agama.
Maupun konflik antar agama.
Nah, respon.
Cepat yang diharapkan oleh para penyuluh ini.
Agar bisa memberikan input kepada kami.
Dan kami bisa lakukan mitigasi.
Penyelesaian. Dengan.
Kementerian lembaga lain.
Misalnya ya, kami melakukan penguatan moderasi beragama dengan.
Babin Kamtibmas dan Babinsa TNI.
Di beberapa provinsi.
Mereka memberikan pengalaman tentang penguatan moderasi beragama.
Kemudian mereka bersama-sama.
Melakukan upaya untuk dalam konflik konflik keagamaan.
Berbeda paham dalam keagamaan.
Maka pihak Kementerian Keagamaan.
Pihak kepolisian TNI.
Bersama untuk melakukan dialog masyarakat.
Baik, Pak Nuruzzaman.
Tidak jadi preventif, tapi juga sebagai mediator dalam konflik keagamaan.
Baik Pak, kemudian selain
Radikalisme ataupun terorisme.
Dikatakan juga cenderung kaku.
Sehingga kerap melakukan.
Bid'ah-bid'ah budaya masyarakat.
Setidaknya itu yang menjadi salah satu.
Dasar dari rekomendasi.
LDPBNU. Kemudian.
Bid'ah-bid'ah tersebut menjadi akar.
Dari perdebatan akar rumput.
Di masyarakat yang kemudian dapat mengancam.
Kehidupan sosial yang mungkin tadi juga sudah dikatakan.
Pak Nuruzzaman. Apakah hal itu juga
Ditemukan oleh Kementerian Agama?
Ya, makanya kemudian.
Kami melakukan namanya penguatan.
Salah satu apa namanya indikator.
Ya, ada 4 indikator dalam moderasi.
Beragama itu orang beragama dan.
Salah satunya yang terakhir itu adalah menghargai.
Budaya dan tradisi yang.
Tidak bertentangan dengan.
Nah, kalau ada kelompok
Yang merasa benar sendiri dan.
Kemudian menyalahkan tradisi dan.
Dan budaya lokal yang tidak.
Bertentangan dengan prinsip nilai ajaran agama.
Maka tentu itu tidak moderat. Paham?
Contohnya ya, contohnya adalah.
Tradisi 7 bulan.
Yang dilakukan oleh masyarakat Indonesia.
Ketika ada seorang ibu hamil.
Kemudian merayakannya atau.
Agar bayi itu sehat.
Sampai dilahirkan itu kan tidak ada dalam.
Ajaran agama, tetapi itu tradisi.
Nah, bagaimana agama?
Ini dan agama menghargai.
Atau masuk ke dalamnya untuk bisa.
Menjaga tradisi ini tetap ada, tetapi.
Merubahnya menjadi tradisi.
Baik. Nah, ini.
Sebenarnya upaya untuk bagaimana.
Agama ini bisa menjaga tradisi.
Yang tidak bertentangan dengan
Nilai atau prinsip-prinsip ajaran agama.
Nah, ini ada di dalam moderasi. Nah, kami.
Di moderasi beragama ini kenapa?
Kita melakukan penguatan? Karena
Kita sadar bahwa ada kelompok.
Yang merasa benar sendiri.
Dan kemudian menganggap.
Kelompok-kelompok mana saja yang sudah terindikasi?
Oleh Kemenak melakukan.
Atau berpotensi mencederai.
Ya, kelompoknya tentu tidak hanya.
Kelompok Islam, ada kelompok agama-agama lain.
Kalau di Kementerian Agama yang bisa menyebutkan.
Kelompok mananya tentu adalah pihak.
Aparat keamanan BNPT atau.
Mabes Polri, itu yang lebih.
Paham. Kami hanya bertugas untuk.
Menjaga kehidupan keberagaman ini.
Lebih baik dan terhadap.
Umat beragama maupun.
Memoderasi agama yang
Tidak hanya agama Islam ini.
Sudah ada hasil yang
Terlihatkah, Pak Nuruzzaman?
Ya, itu ya.
Karena di tahun kemarin kita.
Melakukan penguatan di internal Kementerian Agama.
Di internal agama.
Pegawai salah satu.
Kurang pegawai di Kementerian Agama ini adalah.
Cara beragamanya harus moderat.
Apa? Karena posisinya adalah.
Yang harus berdiri di
Semua golongan dan semua agama.
Tidak berpihak terhadap agama apa pun.
Walaupun dia adalah muslim.
Kristen atau Katolik sekali, atau Hindu atau Buddha.
Tetapi di dalam
Penyelenggara negara posisinya.
Pihak agama untuk.
Menyelesaikan masalah. Nah, ini bukan.
Perspektif yang moderat.
Nah, maka kemudian.
Internal kami.
Bangun dan kita bisa lihat perubahan.
Signifikan di tengah-tengah.
Kementerian Agama termasuk.
Misalnya adalah indeks kerukunan umat beragama.
Dan indeks moderasi beragama ini.
Bisa diukur dan bisa.
Karena itu cukup signifikan.
Dari tahun sebelumnya.
Cukup naik signifikan berapa?
Indeksnya saat ini, Pak?
Dulu itu
69 kalau tidak salah ya, sekarang sudah 70.
Naik terus ya. Kemudian pertanyaan.
Indikator apa saja yang menjadi dasar Kemenag?
Untuk kemudian memutuskan.
Ini tidak moderat nih atau.
Ini berpotensi mencederai moderasi.
Agama kemudian akhirnya membuat.
Kemenak melarang suatu paham atau
Ajaran atau mungkin ada indikator-indikator.
Lain selain mencederai.
Ya, yang pertama adalah.
Orang beragama tetapi.
Menolak konsensus kebangsaan.
Itu artinya orang ini tidak moderat dalam beragama.
Jadi kalau orang beragama itu harus.
Menjaga konsensus kebangsaan.
Konsensus ya, NKRI, Pancasila.
bineka tunggal ika dan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Orang beragama tidak mau.
Konsensus. Kalau ada.
Orang beragama atau kelompok.
Atau pribadi mau merubah konstitusi itu.
Maka jelas dia tidak moderat. Itu.
Yang kedua, dia harus.
Toleran, orang beragama toleran.
Toleran ini artinya bukan hanya menghargai.
Perbedaan, tetapi mau bekerja.
Sama dengan orang yang berbeda dengan
Hanya sebatas menghargai perbedaannya.
Tetapi dia mau bekerja sama.
Ini indikator yang kedua. Yang ketiga,
Cara beragama tidak dengan kekerasan.
Semua agama di Indonesia atau semua ajaran.
Seragam ini menolak kekerasan.
Orang moderat sesungguhnya dalam beragama.
Tidak melakukan kekerasan, apalagi melakukan.
Intimidasi dan persekusi atas nama agama.
Nah, ini menjadi
Indikator yang ketiga. Yang keempat.
Tadi saya sebutkan di awal bahwa.
Agama atau orang yang beragama harus.
Menghargai tradisi dan budaya lokal.
Yang tidak bertentangan dengan.
Prinsip-prinsip ajaran agama.
Nah, ini empat indikator.
Inilah yang menjadi penilaian.
Berat atau tidak dalam beragama.
Itu artinya jika ada
Paham ataupun agama yang
Kemudian berpotensi melanggar.
Empat indikator tersebut.
Kemenak bisa mengeluarkan regulasi.
Untuk melarang paham atau agama tersebut?
Ya kalau urusan.
Melarang tentu pengadilan.
Kementerian Hukum dan HAM. Kami bisa merekomendasikan.
Bahwa kelompok atau
Paham ini tentu harus dimoderasi.
Tapi kalau kelompok ini.
Masih terus melakukan, tentu kita sekarang kan.
Di Indonesia ini.
Kehidupan beragamanya harus dijaga.
Dari dulu kan tidak ada masalah.
Ada ideologi transnasional masuk ke Indonesia, ada perubahan.
Signifikan dalam keberagaman.
Mengembalikan kehidupan keberagamaan.
Seperti yang dulu dibangun oleh
Para pendiri bangsa ini. Semua sepakat.
Bahwa Indonesia adalah Pancasila.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
NKRI dan Bhinneka Tunggal Ika.
Di luar itu kita harus tolak.
Dan tentu negara harus tegas.
Kita ya pemerintah harus tegas.
Melarang kelompok-kelompok yang ingin.
Di luar yang.
Pak Nuruzzaman, walaupun memang belum ada
Surat resmi ataupun.
Komunikasi resmi dari LDPBNU.
Terkait rekomendasi ini, adakah
Tindak lanjut yang akan dilakukan oleh
Kemenag terkait permintaan dari
Ya, tentu gini, karena kami sedang
Melakukan penguatan moderasi beragama.
Tentu ini menjadi masukan penting bagi kami.
Dan kita akan diskusikan dengan.
Pihak pihak lain termasuk PBNU.
Masukan siapa.
Kita tentu harus bicara dan duduk bersama.
Termasuk mungkin kita akan mengundang kelompok salaf.
Seperti apa ajaran dan pahamnya.
Agar kita juga tahu.
Mereka ini seperti apa di Indonesia.
Kalau mereka masih mau menghargai.
Sesuai dengan empat indikator ini.
Tentu ya mereka.
Hidup di negara ini.
Atau mereka tidak melakukan.
Atau tidak menciptakan konflik sosial.
Paham.
Baik, akan mengedepankan dialog.
Terlebih dahulu ya, Pak Nuruzzaman.
Tentu harus dilakukan.
Baik, terima kasih Pak Nuruzzaman.
Staf Khusus Menteri Agama telah bergabung.
Bersama CNN Indonesia Prime News.
Pada malam hari ini.